Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Sini deh, sini deh, sini deh, sini deh, sini deh, duduk deh, duduk deh, duduk deh, duduk yang manis, yang manis, yang manis.
Cemerlang ide mama, Pa.
Sebenarnya sih mama kepengen ngerayain anniversary kita gitu bertiga aja.
Papa kan tahu kan, di buku-buku juga banyak tuh bilang kalau Indonesia itu banyak.
Kasih ya, Ray.
Tapi lo gak dendam kan sama Mondi?
Ya enggak lah, Ray.
Gue bukan tipe pendendam.
Mendingan sekarang lo gak usah mikir masalah ini deh.
Lo sekarang kan mikirin masalah Abah.
Biar Abah cepet sembuh ya.
Gue ganggu ya?
Lo udah lama di sini, Ray?
Gue baru dateng, gue cuma nengok Haikal doang kok.
Ya gue gak mau kok sampai pertemanan kita atau persahabatan kita rusak gara gara ini.
BTW kenapa masih lo yang datang ke sini sih?
Kan yang salah cowok lo.
Bisa kan Mondi yang datang ke sini, nggak usah lo.
Ya iya sih, tapi gue juga ngerasa gak enak lah.
Gue juga kepikiran Haikal terus, takutnya dia kenapa-napa.
Ya, Haikal kan temen kita juga. Wajar kan?
Lo di tengah-tengah waktu yang runyam kayak ini lo masih sempet-sempetnya kepikiran Haikal.
Gue tahu abah lo lagi sakit. Kenapa sih lo nggak ngurusin aja abah lo?
Haikal tuh di sini ada gue ceweknya. Gue bisa ngurusin dia.
Yaudah deh kalau gitu.
Dan di sini juga ada lo, ada Megan juga.
Yaudah deh kalau gitu, gue pamit ya.
Kal, kok lo di luar sendirian?
Si Dadu di dalam.
Ya ampun, Dado.
Gue coba lihat dulu ya.
Aku bingung deh sama kamu.
Kamu tuh lagi sakit.

Bela-belain keluar cuma buat nemuin Raya doang.
Tadi tuh Joko manggil aku.
Ya aku gak tahu kalau itu Raya.

Udah abahnya sakit.
terus mau dihabis berantem sama aku
Terus Mondi habis berantem sama aku.
Sekarang kamu ngomelin.
Dia.
Ya pikiran dia nambah kan.
Iya. Aku tahu kamu kasih.

Aku tadi lihat pakai mata kepala aku sendiri kamu pegang-pegang dia.
Aduh ya, ya.
Ya ampun sayang.
Kamu jangan cemburunya sama Raya dong.
Kamu tuh dulu sama Raya.
Dulu ya dulu.
Yang ada di pikiran aku.
Yang ada di hati aku.

Kamu percaya sama aku kan?
Masih bete.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Mama kenapa kayak orang kurang gizi gitu?
emang dari mana sih boy
Ah, ah.
Eh eh Papa.
papa kayak gak kenal mama aja
Aja.

Eh, kalau mama lagi jenuh tuh emang kayak gini tau, Pa.
Oh, kirain kenapa?
Pa, baca buku apa, Pa?
Nanti kamu baca juga ya, bagus.
Aku masih gak punya calon yang oke nih.
Gimana ya caranya hindarin?
Pesta ulang tahun pernikahan.

Males banget ya.
Kalau ntar papa ngejek ngejek aku di pesta.
Hihihi, mana Adriana?
Duduk yang manis.
Cemerlang ide mama, Pa.
Mama kepengen ngerayain anniversary.
Bertiga aja. Pa.
Papa kan tahu kan di buku-buku.
Juga banyak tuh bilang kalau.
Indonesia itu banyak pulau-pulau cakep, Pa.
Ya kan? Seperti Bali.
Lombok, Raja Ampat.
Nah, kita di sana aja ngerayainnya.
Kita bertiga aja.
Ya bertiga aja, gak usah rame rame.
Papa udah tahu. Apaan?
Mama pasti mau menghindar dari.
Tantangan papa kan?
Mama udah gak bisa ngajakin Adriana.
Terus mama lagi berantem sama Adriana.
Atau jangan-jangan.
Mama nih udah tahu keburukan-keburukan.
Sekarang mama tuh berantem sama Adriana.
Mama udah gak mau lagi jodoh jodohin.
Papa udah tahu semua.
Papa udah tahu semua.
Papa tahu apaan?
Ya papa tahu kalau mama tuh udah.
Mama udah gak mau jodoh jodohin Adriana lagi sama Boy.
Iya kan? Udah ngaku aja deh.
Udah ngaku aja.
Mukanya kepo banget sih.
Gak cocok tau gak, Pa?
Mama tuh udah ngasih tahu papa.
Berkali kali kalau Adriana itu.
Modal terkenal, dia itu lagi sibuk.
Papa malam ini tuh bener-bener.
Kasian mama, papa coba deh.
Sekali-sekali jangan menyudutkan.
Mama kayak gitu.
Ya habis sekarang papa ajakin untuk.
Kamu nolak. Alasannya sibuk lah.
Ya, itu kan kemarin, Pa.
Siapa tahu sekarang mama udah berubah pikiran.
Ya mungkin aja.
Mama kamu berubah pikiran.
Tapi kok bisa 180 derajat gitu, Boy?
Dulu bahkan 1000 derajat gitu.
Malah nggak berani sama sekali.
Kan papa jadi curiga.
Tuh, kamu juga bingung kan, Boy?
Ya enggak sih, Pa.
Karena buat Boy masalah Adriana itu.
Udah gak penting, Pa.
Bukannya lebih bagus ya, Pak ya?
Kalau mama udah gak pernah.
Maksain Boy buat jodohin sama Adriana.
Iya juga sih.
Yaudah, kalau gitu Boy mau ke kamar ya, Pak ya.
Papa jangan lama lama baca bukunya.
Soalnya Boy mau baca nih.
Oh iya, oke, tenang aja, Boy.
Boy.
Enggak boleh nyemil.
Ini kan kamu sih.
Bukannya jagain Haikal tadi malah molor.
Minta sedikit dong, ya ya ya.
Kamu paling baik deh se-Indonesia dan sekitarnya.
Aku boleh minta sesuatu nggak?
Sama kamu. Apa tuh?
Kamu gak usah mikirin masalah aku sama Mondi ya.
Pasti ada jalan keluarnya kok.
Mendingan sekarang tuh kamu mikirin Reva.
Gimana caranya biar dia jangan.
Sampai tahu kalau Adriana itu.
Aku bingung deh, Kal. Menurut
Kamu kita salah gak sih nyembunyiin ini semua dari Reva?
Kan Reva juga udah tahu ada foto Adriana sama Boy.
Cuman ya menurut aku.
Ini satu-satunya jalan yang terbaik.